Kakak Rental Book yang terletak di kawasan Lempuyangan, Kota Yogyakarta.
Merupakan satu dari sedikit rental komik yang masih bertahan hingga sekarang.
Koleksinya pun terbilang lengkap dari mulai komik-komik legendaris tahun 90-an.
Hingga komik terbitan terbaru.
Sejumlah koleksi komik lama seperti Marichan, Kung Fu Boy,
Detektif Conan, Kapten Tsubasa.
Hingga komik-komik modern seperti One Piece dan Naruto bisa Anda jumpai di sini.
Tidak hanya komik saja, Kakak Rental Book yang berdiri sejak tahun
Juga menyewakan novel-novel tahun 90-an seperti novel-novel karangan Margate.
Dan juga cerita silat karangan penulis legendaris Asmaraman S. Kupinghu.
Jika di total, koleksi buku Kakak Rental Book.
Kini mencapai ribuan buku komik dan novel.
Yang terdiri dari komik-komik Jepang hingga komik dan novel-novel Eropa Amerika.
Kita yakin bahwa kita masih punya pangsa pasar.
Masih banyak orang yang suka membaca yang non paper.
Jadi yang dia nggak terpengaruh sama digital kemudian.
Kedua, kita punya idealisme bahwa buku ini nggak akan hancur oleh termakan oleh zaman.
Tempat ini akan tutup dari dulu-dulu.
Kalau saya nggak punya idealisme atau keyakinan atau kecintaan akan komik kemudian.
Saya suka komik, saya suka baca komik.

Orang baca komik kemudian saya suka orang lain mendapatkan sesuatu dari komik atau dari.
Biaya sewa buku di Kakak Rental Book bervariasi.
Namun khusus untuk komik, harga sewa per minggu dipatok Rp1.500 per buku.
Bagi pelanggan yang terlambat mengembalikan akan didenda Rp500 per hari.
Teddy tidak mengharuskan pelanggannya meninggalkan jaminan uang.
Atau identitas untuk menyewa novel maupun komik.
Hal ini sesuai dengan nama rental bukunya yakni Kakak.
Yang merupakan kependekan dari kejujuran dan kepercayaan.
Teddy mengaku hingga kini pelanggannya yang paling banyak adalah pecinta komik.
Dan novel generasi 90-an yang masih setia membaca komik cetak.
Namun ada pula pelanggan yang sengaja mengajak anak anaknya untuk menyewa komik.
Sebagai sarana edukasi agar anak anaknya gemar membaca.
Harapannya tentu.
Meningkatkan literasi anak ya dengan gemar membaca.
Jadi anak di sela waktu luangnya, apalagi sekarang dengan perkembangan gadget.
Ya kan, semua ada di gadget. Kadang terlupakan sumber lain untuk bacaan juga ada buku begitu.
Nah, kebetulan tempat ini ya lengkap, jadi saya jauh-jauh dari sana ke sini untuk pinjam komik ini.
Teddy mengaku tidak mengejar keuntungan dalam menjalankan bisnis penyewaan bukunya.
Ia terus bertahan menjalankan usaha rental buku.
Karena kecintaannya terhadap komik.
Meski tidak mengejar profit, Teddy mengaku bisnis rental bukunya masih menguntungkan.
Setiap hari rental bukunya didatangi rata-rata 40 orang penyewa.
Dan mampu meraup omset Rp500.000 hingga Rp1 juta rupiah per minggu.
Ia optimis akan terus bertahan selama masih ada pencinta komik dan novel.
Serta selama penerbit-penerbit masih terus menerbitkan komik-komik baru.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.